Sebuah video yang memperlihatkan seorang polisi menyerobot antrian di palang pintu tol tengah viral di media sosial.
Akibat aksi menyerobot ini, pengguna kendaraan lainnya yang telah membayar tiket tol tidak bisa melintasi palang.
Inilah video seorang polisi yang menyerobot antrian di pintu tol Senayan beberapa waktu yang lalu.
Video yang sempat viral tersebut memperlihatkan seorang anggota kepolisian lalu lintas yang menggunakan motor besar.
Menerobos palang pintu tol yang sebelumnya telah dibayar oleh pengendara.
Sehingga saat akan melintas, palang pintu tol telah kembali tertutup.
Menanggapi kejadian tersebut, Kapolda Metro Jaya mengatakan saat ini pihaknya telah meminta kepada jajaran Direktorat Lalu Lintas.
Untuk mencari tahu anggotanya yang melanggar dan juga berkonsultasi dengan pihak profesi dan Propam Polri.
Bila terbukti melanggar, nantinya oknum polisi tersebut akan dikenakan sanksi.
Anggota itu begini, anggota itu sudah ada semua aturan mainnya.
Kalau dia juga melanggar anggota.
Ya dia harus ditindak.
Nanti saya panggil aja Kabid Propam sama Dirlantas, cari tahu semua anggotanya siapa yang ini.
Selama ini juga jelas kok ada kebijakan saya, siapa anggota yang melanggar, kita tindak.
Sementara itu, Direktur Direktorat Lalu Lintas Polda Metro Jaya telah meminta keterangan kepada pengendara yang merekam peristiwa tersebut.
Badru Zamal, Jakarta.